Ya, sementara itu seorang pengunjung taman wisata di Kabupaten Blitar tewas setelah terjatuh dan terseret oleh kuda yang disewanya.
Polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah saksi dan pengelola tempat wisata tersebut.
Inilah video amatir proses evakuasi Diah Rahmawati, warga Kecamatan Donomulyo, Malang di lokasi wisata hutan Pinus Gogoniti.
Diah tewas dengan luka parah di kepala akibat terjatuh dan terseret kuda wisata.
Kuda yang disewanya tersebut tiba-tiba berlari kencang dan tidak terkendali, sehingga menyebabkan korban terjatuh dan terseret hingga sejauh 50 meter.
Peristiwa ini berawal saat korban bersama beberapa orang temannya berkunjung ke taman wisata.
Korban kemudian mengendarai kuda yang disewakan di lokasi.
Awalnya pawang mendampingi korban berkuda, namun korban meminta untuk dilepaskan sendirian karena merasa sudah terbiasa.
Korban terlihat bisa mengendalikan kuda, namun saat akan kembali,
Tiba-tiba kuda menjadi tidak terkendali.
Korban langsung terjatuh dan terseret hingga membentur bebatuan.
Senin siang, polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah saksi dan pengelola taman wisata.
Naik kuda satu kali sudah selesai, naik lagi dengan kuda yang lain.
Pada saat naik yang kedua ini lepas kendali, tali itu dia terjatuh, talinya itu nyangkut di kaki, kemudian korban terseret.
Taman Wisata Hutan Gogoniti merupakan tempat wisata alternatif.
Yang banyak dikunjungi terutama saat akhir pekan.
Tempat wisata ini dikelola oleh pihak Perhutani bersama pemerintah desa setempat.
Taman wisata juga tampak sepi pengunjung pasca kejadian.
Pihak pengelola memutuskan untuk menutup sementara taman wisata selama proses pemeriksaan berlangsung.